Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi meminta maaf atas jebloknya prestasi Indonesia di SEA Games.
Menpora berjanji akan melakukan evaluasi ulang jajarannya.
Selain meminta maaf, Menpora mengapresiasi atlet Indonesia yang telah berjuang di SEA Games.
Hasil SEA Games ini akan dijadikan tolok ukur menjelang Asian Games 2018.
Dalam Asian Games nanti, Kemenpora akan hanya berfokus pada cabang olahraga yang berpotensi meraih medali.
Dan juga dalam SEA Games 2017, Indonesia hanya memperoleh 38 emas, 63 perak, dan 90 perunggu.
Padahal target SEA Games kali ini adalah 55 medali emas. Saya akan evaluasi total. Pak, mungkin direstrukturisasi nggak sih, Pak? Makanya. Ketuanya nggak dipecat, Pak? Saya sedang melakukan kajian mendalam dalam waktu minggu depan selesai. Bos, kabul, kabul. Ya. Terima kasih ya. Ya, teman-teman ya. Timnas senior sepak bola Indonesia menjalani latihan perdana menjelang pertandingan uji coba melawan Timnas Fiji hari Sabtu mendatang. Dan dalam latihan Kamis malam di Stadion Patriot Bekasi, tiga pemain yang dipanggil ke dalam skuad Timnas belum dapat ikut bergabung. Dipimpin langsung oleh pelatih asal Spanyol Luis Milla, pemain-pemain Timnas senior sepak bola Indonesia menjalani sesi
U23, Satria Tama yang tampil cemerlang di SEA Games kemarin juga sudah ikut berlatih bersama.
Satria Tama menjadi satu-satunya pemain berusia di bawah 23 tahun yang dipanggil untuk menggantikan posisi Kurnia Meiga yang sakit.
Untuk melawan Fiji, Luis Milla memanggil 19 pemain, termasuk Andik Vermansah yang bermain di Malaysia bersama klub Selangor.
Dari 19 pemain tersebut, pemain asal Persipura Jayapura, Boaz Solossa dan juga dua pemain Borneo FC.
Lerby Eliandri dan juga Abdul Rahman belum terlihat berlatih bersama rekan-rekannya.
Meski hanya mempunyai waktu berlatih yang singkat, skuad Garuda akan memaksimalkan waktu untuk berlatih.
Ya, kita maksimalkan ya, karena Luis Milla bilang kita maksimalkan kesempatan yang ada.
Latihan 2 hari ini bisa dimanfaatkan, pemain juga bisa, semoga bisa cepat beradaptasi dengan pola main yang diinginkan Coach Luis.
Dan kita mengerti juga tadi ada sesi latihan yang.
Agak diturunkan karena ada 5 pemain yang kemarin habis bertanding di Liga.